Kok kayak suara Uwa ya? Jul.
Ternyata aku kangen dengan suara dan kegalakan Uwa. Mudah-mudahan ini bukan firasat buruk.
Tapi kamu sadar nggak kalau kamu di sini adalah karyawan baru?
Jadi baru 2 hari masuk kerja gini kamu udah bolos, berbahaya loh buat karir kamu.
Iya, makasih ya, Mbak.
Mudah-mudahan Pak Milo bisa ngerti dan gak masalahin aku bolos hari ini.

negera aku harus kuat
Nila.
Tolong bawa ke ruangan saya data-data karyawan yang baru saja diterima.
Ibu direktur yang satu ini rajin banget ya.
Aku udah gak sabar ingin membuka kedok yang namanya.
Oh ya, Di, itu gimana tuh soal perjodohan si Milo dan siapa?
Perempuan kampungan itu siapa namanya?
Nggak peduli, nggak penting ini.
Lagian adik aku itu.
Mana mungkin mau dijodohkan sama perempuan kampung seperti dia.
Gak penting tau.
Kemarin aku lagi ngurusin kerjaan aku di kantor polisi.
Udah gitu aku papasan sama saudara kamu yang dari kampung itu.
Pas aku datang, mereka tuh udah mau pergi.
Nah, yang bikin mencurigakan ini.
Aku nemuin fotonya Juli di berkas orang hilang.
Dan kata si polisi itu, katanya orang yang nyariin itu ciri-cirinya kayak bapak dan ibu itu.
Apa nggak sebaiknya kita pulang aja, Pak?
Tapi itu bukan berarti ibu nggak sayang sama Juli, Pak.
Ibu sayang sekali sama Juli.
Tapi kan nggak mungkin kan kalau kita di sini terus, Pak.
Kita kan udah nggak tahu mesti cari Juli ke mana lagi.
Yang penting sudah kita serahkan semuanya ke polisi.
Bapak berharap polisi segera menghubungi kita nantinya, Bu.
Jangan-jangan itu orang tuanya Juli lagi.
Ya nggak mungkin lah kalau Julie itu anak dari mereka.
Dengar ya, kalau memang anak mereka hilang,
Mereka nggak akan pernah berani untuk nginep di rumah mama papa aku.
Mereka pasti nggak mau kan kalau mama papa tahu soal ini?
Benar juga sih.
Ya masa mereka mau enak-enakan tinggal di rumah kamu sementara anaknya kabur?
Tapi aku lebih yakin dengan kesimpulan kamu semalam.
Aku percaya kalau Julie ini adalah kaki tangan dari Mita untuk memeras Milo.
Dasar perempuan-perempuan kampung.
Mereka nggak tahu mereka berhadapan dengan siapa.
Setan.
Sebenarnya kita bisa saja pasang pengumuman di radio.
Tapi Bapak khawatir.
Kang Prayoga malah jadi tahu masalah ini.
Bikin malu kita juga kan, Bu?
Bisa-bisa dibatalkan perjodohan itu.
Dan bakal dihina terus sama Teh Diana.

Ibu di sini dulu ya, Bu. Bapak.
Ya.

Baru itu.
Data karyawan seperti apa ini, hah?
Cuma ada nama dan hasil tes.
Gak ada nomor KTP, gak ada alamat.
Saya juga tidak tahu, Bu.
Adanya memang seperti itu.
Bukan penipu kecil-kecilan yang selama ini kita kira.
Kok kayak suara Uwa ya?
Ternyata aku kangen dengan suara dan kegalakan Uwa.
Mudah-mudahan ini bukan firasat buruk.
Mila, suruh Juli masuk ke ruangan saya sekarang juga.
Maaf, Bu, Julinya belum datang, Ibu.
Apa? Belum datang?
Udah jam 10 belum datang.
al ikut aku pak
Tolong suruh Julie datang ke ruangan saya sekarang ya.
Apa? Juli belum datang.
Itu anak niat kerja nggak sih?
Kok belum datang?
Aduh, ini si Laras ke mana lagi? Teleponnya nggak diangkat.
Laras tadi pamit mau keluar kantor sebentar.
Katanya mau mengurus paspor, Pak.
Ada pesan buat saya?
Nggak ada, Pak.
Juli nggak masuk kantor kok nggak ada keterangan sama sekali.
Jangan-jangan dia kabur lagi.
Kamu nggak punya uang transport kan?
Ini untuk kamu.
Udah terima aja nggak apa-apa.
Makasih ya.
Si Juli kelihatannya anak baik.